Coba aja tadi aku nggak tiduran. Aku bisa buru-buru jemput Rafa.
Aduh, oh, Pak RT ah.
Ali, kamu kan lagi sakit. Kenapa keluar malam-malam gini?
Aku mau jemput Rafa sekolah, Pak RT.
Oh, sama. Bella sama April juga belum pulang.
Ini Pak RT mau ke sekolah, mau jemput.
Udah bareng aja yuk.
Kita cari pak satpamnya lagi yuk.
Kak, itu siapa ya? Kok serem sih?
Itu kali pak satpamnya. Tapi ngapain dia di situ ya?
Hah? Pak Satpam? Kok Pak Satpam serem gitu sih?
Kita lihat aja yuk. Mudah-mudahan itu beneran Pak Satpam.
Kak, Mochi takut, Kak. Udah, ayo.
Pak, Pak Satpam. Pak.
Kenapa sih gerbangnya dikunci?
Kak Bella, itu suara apa ya? Mochi takut.

Pak.
Ah, itu. Dak, mendingan kita ke
Itu ada lemari.
Kita sembunyi di sana aja. Yuk.
Aduh, gelap banget.
Semoga aja Pak RT, Tante Ranti, dan juga Ali datang ke sini buat nolongin kita.
Rafa jam segini belum pulang ya?
Coba aja tadi aku nggak tiduran.
Aku bisa buru-buru jemput Rafa.
Pak RT.
Ngagetin aja sih.
Kenapa keluar malam-malam gini?
Aku mau jemput Rafa ke sekolah, Pak RT.

Bella sama April juga belum pulang.
Ini Pak RT mau ke sekolah mau jemput.
Udah bareng aja yuk. Tuh.
Kamu masih sakit gini.
Yuk, yuk, bareng aja yuk.
rumahnya bu kodir jauh jauh amat sih
Teh meni jauh-jauh amat sih.
Beli rumah di situ.
Beli rumah di daerah perkotaan atau jangan di kampung.
Tau gitu tadi.
Nganterinnya besok pagi aja.
Kemaleman, jaba mendung.
Mana belum jemput Rafa.
Ngerjain istrinya Pak Kodir.
Sebagai janda hebring yang bohai.
Selalu sedia payung sebelum gak punya payung.
Ya Allah, jangan hujan dulu.
Atuh, ya rek dibuka payungna.
Bararese deui ah.
Aduh, dasar beli payung kreditan.
Aduh, anginnya keburu gede.
Anginnya kenapa gede banget?
Angin tar dulu.
Jangan dulu dong.
Payungnya terbang lagi.
Kakinya gede amat.
Makasih ya udah diambilin.
Boleh ya pinjem payungnya?
Turu ngantuk.
Iya bang, saya juga bang ngantuk, pengen ngopi.
Mendingan kita balik ke pos ronda aja yuk.
Kamu tuh tumben punya ide cemerlang.
Aduh, siapa nih lempar-lempar batu?
Wah, berani banget ngelempar batu.
Siapa ya iseng banget sih. Aduh.
Siapa yang lempar-lempar? Keluar!
Nggak takut lah.
Waduh, udah bener-bener nih.
Lempar balok lagi.
Keluarlah, aing teu sieun.
Mau manusia, mau hantu, mau jadian.
Keluarlah ku aing.
Tenang, Li, ada Pak RT, Li, di belakang.
Si Zara belum pulang juga.
Pakai digembok lagi nih gerbangnya.
Pak, Pak penjaga.